Kalau kita juga ngomongin transportasi umum, Daniar, ini yang terbaru ini soal MRT ya.
Nah, ini ternyata MRT menjadi salah satu proyek investasi.
Pemprov DKI Jakarta telah meresmikan stasiun Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu MRT Dukuh Atas.
Melalui fasilitas ini, pemerintah ibu kota mengajak masyarakat untuk segera beralih ke transportasi umum.
Selain itu, Pemprov DKI juga berjanji mengutamakan fasilitas pejalan kaki dan memperpanjang diskon tarif MRT.
Pemerintah Ibu Kota akhirnya meresmikan kawasan integrasi transportasi Dukuh Atas Selasa 30 April 2019.
Kawasan ini sebagai pusat untuk beberapa moda transportasi massal.
Seperti MRT, KRL, kereta api bandara, Transjakarta, dan bus lainnya.
Kawasan ini diharapkan mempermudah masyarakat yang ingin berpindah dari kendaraan pribadi ke moda angkutan massal.
Memulai dengan memastikan bahwa di antara moda itu ada fasilitas transisi yang memudahkan bagi warga.
Alhamdulillah itu sudah terbangun.
Dan kita juga menginginkan warga berpindah antar moda mendapatkan pengalaman yang unik.
Karena itu kalau teman-teman lihat di Jalan Kendal,
Perancangannya dibuat bukan sekedar terowongan untuk orang lewat sehari-hari.
Tapi juga dia menjadi.
Tempat ekspresi seni.
Termasuk ada spot-spot kebudayaan.
Demi mengajak masyarakat meninggalkan kendaraan pribadi,
Pemprov DKI Jakarta akan mengutamakan pembangunan fasilitas untuk pejalan kaki atau pedestrian.
Selain itu juga akan dibangun fasilitas air siap minum di Dukuh Atas.
Untuk mendidik masyarakat mengurangi sampah plastik dengan membawa botol minum pribadi.
Direktur Operasional PT Transjakarta Daud Yosef.
Menyambut baik peresmian kawasan integrasi.
Di Dukuh Atas.
Daud pun menjelaskan perihal kartu Jaklingko.
Yang bisa dipakai untuk 6 moda transportasi massal ibu kota. Hari ini.
Kita sudah memasuki tahapan yang baru.
Yaitu tahap integrasi.
Integrasinya ada tiga.
Yang pertama adalah integrasi fisik.
Di mana kita bisa melihat hari ini dengan adanya kawasan integrasi.
Maka sudah menjadi 3 titik.
Yang pertama adalah integrasi MRT dengan Transjakarta di Bundaran HI.
Yang kedua, integrasi fisik antara
Stasiun MRT dengan halte Transjakarta di Lebak Bulus.
Dan yang ketiga adalah integrasi di kawasan Dukuh Atas.
Antara tadi 6 moda yang disampaikan oleh Pak Gubernur. Yang
Sementara itu untuk menggenjot jumlah penumpang MRT,
Direktur Utama MRT William Sabandar.
Pada Pemprov DKI selama 2 pekan ke depan.
Atau pada waktu yang ditetapkan pemerintah.